Kami di sini ingin menyampaikan seruan gubernur bahwa sekarang minimarket maupun kelontongan itu tidak boleh mengkampanyekan iklan rokok.
Petugas Satpol PP Jakarta Timur menyambangi satu persatu minimarket atau toko swalayan yang ada di kawasan Pulo Gadung, Jakarta Timur, Jumat pagi.
Petugas mengimbau untuk tidak memajang iklan rokok di dalam minimarket.
Selain melarang pemasangan iklan rokok, minimarket juga dilarang memajang bungkus rokok di etalase.
Petugas diminta untuk menutup rak dengan kain.
Sultan, salah satu pegawai minimarket, mengaku belum tahu kebijakan soal larangan memajang iklan maupun bungkus rokok ini.
Tahu, makanya pas Bapak ini datang baru kita tahu. Jadi nggak ada ini ya, apa, kita belum tahu aturannya yang benar yang mana.
Kalau bapak ini nggak ngempel, kita juga belum tahu gitu.
Tidak hanya minimarket, pedagang warung atau kios di pinggir jalan juga dilarang memajang iklan dan bungkus rokok.
Petugas Satpol PP mencopot sejumlah iklan rokok di sekitar warung dan kios dan meminta pedagang tidak lagi memajang rokok.
Salah satu pedagang warung rokok yang didatangi petugas mengaku keberatan dengan razia iklan rokok ini.
Makanya saya tadi kan protes saya.
Tadi kan saya berangkatkan ke sana.
Kenapa teman saya doang gitu?
Enggak, katanya semuanya.
Aku kan belum.
Kenapa nggak sekarang?
Lalu sebenarnya apa dasar hukum Satpol PP kini melarang bungkus rokok ditampilkan di rak minimarket hingga warung?
Sebelumnya, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengeluarkan seruan Gubernur nomor 8 tahun 2021 tentang pembinaan kawasan dilarang merokok.
Dalam seruan ini, area gedung harus memasang tanda larangan merokok, tidak menyediakan asbak, hingga melarang reklame rokok, termasuk memajang bungkus rokok.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengungkapkan seruan Gubernur DKI soal pembinaan kawasan dilarang merokok adalah bagian upaya DKI Jakarta menekan angka perokok pemula.
Ya kan sudah ada aturan perdanya. Ya.
Nanti bagi toko warung yang menjual rokok bagi anak-anak di bawah umur, ya, sesuai dengan aturan didenda.
50 juta. Ya.
Bakal melarang pembelian rokok nggak sih, Pak?
Iya, kan rokok itu ada aturannya.
Sudah perda tidak boleh bagi anak-anak ya.
Dan dibatasi tempatnya dan sebagainya. Oke ya.
Menanggapi seruan Gubernur DKI soal larangan memajang iklan dan kemasan rokok, sebagian warga mengaku setuju.
Kalau saya sih setuju ya, karena memang untuk anak-anak, apalagi usia di bawah umur, ya apalagi sekarang sering banget tuh banyak yang ngerokok anak-anak kecil.
Kalau saya setuju banget sih.
Bagus juga biar anak sekolah gitu kan.
Menarik, pajangan itu menarik.
Menarik minat untuk anak-anak sekolah.
Ini rokok ini kan bermacam-macam warna bungkusnya kan.
Ini rasanya apa sih, rasanya apa sih?
Sebenarnya, selain seruan Gubernur DKI tentang pembinaan kawasan dilarang merokok, ada perda dan pergub yang mengatur larangan iklan rokok yang diteken Jokowi dan Ahok kala menjabat.
Dan Pergub nomor 1 tahun 2015 tentang larangan reklame rokok dan produk tembakau di luar ruangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.